Pondok Pesantren Al Zaytun yang terletak di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat kembali menjadi
Sorotan. Pondok pesantren pimpinan Panji Gumilang ini beberapa kali menuai kontroversi dan dinilai
Menyimpang oleh Majelis Ulama Indonesia Indramayu. Beberapa hal yang dinilai tak sesuai ajaran Islam.
Di antaranya, ibadah haji tak wajib ke Mekah, cukup di Indonesia saja. Menafsirkan Al-Quran bukan kalam.
Ilahi melainkan ucapan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, MUI Indramayu.
Mengimbau masyarakat agar tidak mengikuti pendidikan di Al Zaytun karena dinilai terdapat
Perbedaan akidah dan tata cara ibadah dengan Islam pada umumnya. MUI Indramayu juga mendesak
Pemerintah agar segera turun tangan dalam menyelesaikan permasalahan ini, sehingga tidak
Terus membuat kegaduhan di masyarakat. Bahwa Al-Zaytun syariat yang di
Kembangkan, yang dilakukan sangat tidak sama dengan.
Tata cara peribadatan umat Islam pada umumnya, sholatnya, puasanya, hajinya, bahkan banyak.
Viral di media-media sosial bahwa haji tidak harus di Mekah dan Madinah, cukup haji di Indonesia.
Sebab disamakan bahwa negara Indonesia tanahnya adalah tanah yang suci. Pernyataan sikap. Berlarut.
Larut dan membuat keresahan di tengah masyarakat. Desakan agar Ponpes Al Zaytun dibubarkan juga
Datang dari Majelis Permusyawaratan Pengasuh Pesantren Indonesia di Kabupaten Lebak, Banten.
Mereka menilai Panji Gumilang telah menistakan agama Islam dengan berbagai pernyataannya. Mereka
Juga meminta pemerintah segera turun tangan untuk mencegah tindakan anarkistis masyarakat.
Sekitar. Sebelumnya, warga Indramayu sempat menggelar aksi unjuk rasa di depan Ponpes Al Zaitun.
Yang dibalas dengan pengerahan massa dari dalam Ponpes Al Zaytun. Sekali lagi, kita ini.
Berharap betul untuk segera memproses Panji Gumilang karena jelas-jelas telah menodai.
Agama Islam, telah menistakan agama Islam. Majelis Permusyawaratan Pengasuh.
Pesantren se-Indonesia Banten juga meminta para orang tua tidak memasukkan anaknya ke Ponpes Al Zaytun.
Tim Liputan CNN Indonesia.